Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.173 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 452.291 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 3.102 pasien sembuh.
Dan totalnya kini mencapai 300.084 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 97 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 14.933 jiwa.